Sehebat-hebatnya orang, sehebat-hebatnya orang, ketika divonis HIV positif, pasti mentalnya akan down.
Dan di sinilah kami mencoba untuk mengajak mereka, merangkul mereka, memanusiakan mereka, agar mereka tidak dikucilkan.
Saya tidak dibayar, malah saya membayar.
Dompetnya tuh cuma isi Rp50.000 sampai sekarang. Segitu aja dia nggak mau tahu masalah bayar listrik, bayar air, atau nggak pernah tagihan-tagihan, semua saya.

Yang menjadi relawan sekaligus sahabat bagi Oda. Mereka memberi sebutan komunitas ini Jalak Bali.
Imade Suarnayasa atau akrab dipanggil Dekno adalah pemangku termuda dari Jembrana.
Tak hanya sebagai pelayan umat, Dekno juga merupakan sosok utama di belakang komunitas Jalak Bali yang telah berdiri sejak 2000.
Ya, komunitas Jalak Bali sendiri.
Komunitas nirlaba yang bergerak di bidang pendampingan dan sosialisasi terhadap orang dengan HIV/AIDS.
Keinginannya membantu para sahabat Oda bermula dari sebuah pengalaman yang menyentuh hatinya.
Jadi awalnya saya tergugah untuk membuat sebuah komunitas ini karena dulu saya pernah melihat anak kecil yang kurus, kering.
Saya berpikir bahwa dia itu sedang mengalami busung lapar.
Tapi ketika saya tanya ibunya bahwa dia hidup dengan HIV positif.
Niat tulus tak selamanya berjalan mulus.
Beragam halangan dan rintangan terus berdatangan.
Bagi Deknong, tanpa adanya rintangan, mungkin ia tak akan menjadi sekuat seperti sekarang.
Bli Dekno, Anda tadi menyebutkan kalau Anda sebelumnya tidak pernah memiliki riwayat pendidikan di bidang kesehatan.
Sama sekali tidak pernah.
Tidak, tidak ada.
Pada waktu awal-awal Anda memulai komunitas Jalak Bali ini.
Gimana sih Anda bisa meyakinkan para sahabat Oda dan juga para petugas medis untuk dapat membantu para sahabat Oda ini mendampingi mereka?
Apa yang Anda lakukan pada waktu itu?
Ya, pertama kan memang membangun sebuah kepercayaan dari Oda sendiri kepada kita itu kan memang sulit.
Saya ini kan bukan Oda.
Tetapi banyak masyarakat yang menstigma saya bahwa saya hidup dengan HIV positif.
Karena kebanyakan relawan atau mereka yang punya sebuah komunitas adalah mereka yang hidup dengan HIV positif. Gitu.
Tapi saya bukan orang yang hidup dengan HIV positif.
Agak susah masuk kepada mereka.
Tetapi kami meyakinkan mereka.
Yang pertama kita lakukan sering sosialisasi ke puskesmas yang ada di Jembrana.
Kemudian juga kita memperkenalkan diri kepada layanan yang ada di Rumah Sakit Umum Negara.
Saya bertanya apa saja layanan yang diberikan kepada orang-orang yang hidup dengan HIV positif dan lain sebagainya.
Akhirnya setelah beberapa.
Tahun 2009 saya pertama kali menemukan kasus HIV yang saya temukan.
Nah, di situ akhirnya pihak rumah sakit, pelayanan kesehatan, baik di puskesmas, itu akhirnya komunitas Jalak Bali dijadikan sebagai salah satu rujukan.
Partner.
Jadi rujukan untuk orang-orang yang hidup dengan HIV positif.
Sebenarnya apa tujuan Anda sebenarnya?
Apakah membuat mereka ini menjadi mandiri atau?
Jadi kami berpikir bahwa kesuksesan kami dalam mendampingi adalah satu, kesehatannya membaik.
Yang kedua, mereka mampu mengakses jalan.
Mengakses kesehatan sendiri dan tumbuh rasa percaya dirinya.
Saat ini, komunitas Jalak Bali telah mendampingi lebih dari 130 orang sahabat.
Setengahnya kini sudah mampu menjalankan hidup dengan mandiri.
Sebenarnya pendampingan bagi Oda ini sepenting apa sih sebenarnya?
Pendampingan terhadap ODHA itu sangat penting sekali.
Karena ketika ODHA didampingi, kualitas hidupnya menjadi jauh lebih baik.
Dia mempunyai rasa percaya diri.
Dan mereka merasa ada yang
jika kita berpikir dengan caranya
karena selama ini kan stigma
Kemudian diskriminasi terhadap ODHA kan lumayan tinggi.
Kadang-kadang ada yang.
Sampai Oda yang bisa dikeluarkan dari desanya.
Dikeluarkan dari banjarnya.
Dan di sinilah posisi kami.
Untuk mendampingi dan memberikan advokasi kepada.
Warga yang ada di sekitar mereka. Karena Sejatinya mereka sangat membutuhkan Membutuhkan dukungan moral itu sendiri gitu. Lalu bentuk pendampingannya ini secara spesifik.
Lagi kayak gimana? Ya, kalau pendampingan kita biasanya kalau kita melakukan pendampingan dari rumah seperti apa yang kita lakukan hari ini.
Pada intinya adalah mengecek bagaimana kondisinya, kemudian kualitas terapi obatnya.
Kemudian juga kadang-kadang kita mendengarkan curhat mereka, kita menjadi pendengar yang baik.
Kayak begitu. Susah nggak sih jadi pendengar yang baik bagi Oda sendiri gitu? Sangat susah.
Sangat susah, karena apa? Karena mereka curhatnya bukan hanya sebatas penyakitnya mereka saja.
Tapi mereka kadang-kadang curhatnya juga kepada hal-hal yang pribadi gitu.
Nah, ketika masuk ke ranah pribadi kita kalau kita ada solusi, kita kasih solusi.
Yang jelas kita memberikan motivasi mereka gitu. Triknya seperti apa nih biar bisa? Oh, banyak.
Banyak sekali triknya. Jadi kalau udah bisa di.
Yang paling penting adalah bagaimana kita atau mereka bisa percaya dulu sama kita.
Karena ini terkait dengan
Karena ini terkait dengan konfidensialitas, kerahasiaannya. Menumbuhkan
Kepercayaan itu yang paling penting.
Setiap minggunya, Dekno rutin mendampingi para sahabat Oda.
Alasannya hanya satu, ia tak tega melihat jiwa-jiwa yang berputus asa.
Salah satunya Adinda.
7 tahun sudah Adinda menjalani hidup sebagai seorang HIV positif.
Menurut Adinda, ia tertular dari suaminya yang pertama.
Kini, Adinda telah menjalin rumah tangga kembali.
Karena patuh akan aturan medis, upaya pengobatan yang dilakukannya pun berbuah manis.
Kini, ia hidup layaknya orang sehat.
Bahkan suami dan anak anaknya terbukti HIV negatif.
Ketika Ibu divonis HIV pada waktu itu.
Apa? Seperti apa?
Apa reaksi Ibu pada waktu itu?
Yang Ibu rasakan.
Dan merasakan bahwa hari itu saya merasakan mati.
Karena setiap pendengaran orang HIV itu tidak bisa hidup.
Dan dia pasti mati karena tidak ada obatnya.
Saya beranggapan dan saya pasti mati.
Lalu penerimaan keluarga pada waktu itu, orang-orang terdekat begitu.
Saya pun tidak bisa disembunyikan terkena HIV.
Semua orang tahu.
Dan pasti yang jelas stigma dan diskriminasi itu sangat berat sekali bagi saya.
Yang stigma saya terima itu selama 6 bulan.
Keluarga dan masyarakat tidak berani dekat dengan saya.
Dia menjauh, makan.
Tidak berani mengambil makanan saya.
Bahkan dia jalannya pun sampai nggak berani berdampingan.
Apa yang Ibu lakukan?
Untuk menghapus stigma di masyarakat ini nih.
Bahwasanya orang-orang HIV itu tidak harus dijauhi.
Bahkan kita bisa hidup bersama.
Bahkan Ibu juga membuktikan bahwa anak Ibu yang sekarang negatif.
Dan suami ibu juga negatif.
Apa yang bulat?
Yang saya lakukan untuk meyakinkan masyarakat, yaitu saya bersama komunitas Jalak Bali mengadakan sosialisasi.
Dan juga saya dari diri saya sendiri pun memperlihatkan bahwa saya itu sehat.
Kita harus rajin berobat.
Dan juga terapi di rumah sakit.
Dengan terapi yang tepat waktu.
Kita memperlihatkan diri kita nggak sehat.

Masyarakat pun beranggapan kita.
Itu tidak sakit.
Kalau dari bapak sama sekali sejak saya waktu dirawat pun.
Kalau tidak dari teman-teman mungkin bapak saya tidak mau.

Rusak.
Sepintas, tidak ada yang berbeda dari sosok pria ini.
Namun, pria yang kerap disapa Alex ini telah 17 tahun hidup bersama virus HIV di tubuhnya.
mayor herbert hansen juga melihat ayahnya
Hidup yang ia lalui kini penuh dengan tantangan.
Dengan didampingi Dekno, secara berkala.
Alek melakukan pemeriksaan rutin di Rumah Sakit Umum Daerah Negara Jembrana.
Tidak hanya berfokus menjalani pengobatan.
Pada saat bersamaan, ia juga dituntut untuk bekerja.
Demi memenuhi kebutuhan hidup.
Setiap harinya, Alek berjualan makanan dan minuman.
Di sebuah tempat rehabilitasi di Denpasar.
Bagi Alek, apa pun yang terjadi, hidup harus tetap berjalan.
Tak boleh ada kata menyerah meskipun kini ia berstatus sebagai oda.
Buat saya sih, karena saya mengalami ya penting.
Karena teman-teman pendamping itu mereka paham dengan apa yang dilakukan.
Dan alur-alur untuk mengakses layanan itu.
Mereka sudah paham, jadi harus ke mana tuh.
Dan memotivasi kita juga, kita ngerasa nyaman dengan mereka.
Minimnya pengetahuan masyarakat terhadap cara penularan HIV.
Membuat diskriminasi terhadap Oda, bahkan dari keluarga sendiri.
Kalau bapak saya udah tidak mau tahu saya.
Ya saya. Potong gimana? Ya.
Mau hidup mau mati.
Ya udah, sebetulnya males sih kalau ngomong sama apa.
Ngomongi bapak saya itu. Kalau kakak-kakak ada yang mendukung ya.
Ya saya dikasih ini apa kebutuhanmu untuk modal dagang.
Dibelikan blender kemarin kan untuk bikin jus.
Kadang saya jual jus juga.
Tapi dari Bapak sama sekali nggak?
Kalau dari Bapak sama sekali.
Sejak saya waktu dirawat pun.
Kalau tidak dari teman-teman, mungkin bapak saya tidak mau antar saya ke rumah sakit.
Buat bapak di rumah sih saya tetap sayang sama bapak.
Ya, sebagai anak saya hanya berusaha menjalankan hidup sebaik-baiknya. Tapi saya minta maaf.
Kalau apa yang saya lakukan mungkin tidak sesuai dengan harapan Bapak.
Kayun kenten daripada nunggu lama.
Sesungguhnya, bagi sahabat-sahabat Oda, dukungan dari orang-orang terdekat adalah kunci.
Serta semangat agar bisa bertahan hidup lebih lama.
Mereka kan dukungan support dari keluarga itu yang penting.
Soalnya kalau tidak ada dukungan, apalagi keluarga terdekatnya aja sudah menjauhi.
Dia malah jadi depresi.
Frustasi tidak.

Akhirnya kan dengan tidak minum obat otomatis kan virusnya yang bertambah banyak.
Dia makin drop, akhirnya cepat menimbulkan kematian, menyebabkan kematian.
HIV AIDS memang menjadi penyakit yang selama ini ditakuti oleh masyarakat.
Maka perlu adanya informasi yang jelas tentang seperti apa penularan penyakit.
Yang menyerang sistem kekebalan tubuh manusia ini.
Penularan itu seperti tadi sudah saya sampaikan lewat hubungan seksual.
Jarum suntik atau lewat ibu hamil ke anaknya.
Tapi kalau misalnya tinggal serumah, menggunakan alat makan bersama.
Pemakaian alat mandi bersama itu tidak menyebabkan penularan.
Diharapkan dengan semakin jelasnya informasi tentang cara penularan penyakit ini.
Maka miskonsepsi ataupun kekeliruan yang berkembang di masyarakat dapat dihindari.
Tentunya stigma negatif bagi para oda pun dapat dihindari.
Inilah yang menjadi alasan berdirinya komunitas Jalak Bali ini.
Dokter mengatakan bahwa Anda dengan HIV positif, siapa yang mentalnya tidak down?
Siapa mentalnya tidak jatuh. Sehebat-hebatnya orang.
Sehebat-hebatnya orang, ketika divonis HIV positif, pasti mentalnya akan down.
Dan di sinilah kami mencoba untuk mengajak mereka, merangkul mereka, memanusiakan mereka.
Agar mereka tidak dikucilkan.

Tidak mudah bagi Deknong serta para relawan di komunitas Jalak Bali dalam membangkitkan semangat hidup sahabat Oda.
Beragam upaya ditempuh agar mereka dapat hidup layaknya orang biasa.
Salah satunya adalah dengan membuat kerajinan tangan ini.
Selain memberikan bantuan pendampingan medis.
Apalagi nih yang dilakukan oleh komunitas Jalak Bali?
Bagaimana membangun sebuah kepercayaan diri kepada pasien-pasien kami.
Ya, salah satunya kami membuat kerajinan dari koran.
Karena kalau kita memberikan mereka uang, kita juga tidak punya uang nih.
Itu apa yang kita berikan.
Jadi makanya yang saya berikan adalah keterampilan.
Dan keterampilan ini pun saya pelajari dari internet.
Semua dari internet, saya belajar, kemudian saya aplikasi.
Dan teman-teman yang secara fisik.
Sudah sehat, kemudian mentalnya sudah mulai membaik.
Jadi kita latih di sini secara gratis.
Dan ketika mereka sudah bisa membuat ini.
Jadi hasil produk mereka itu kita bantu.
Kita bantu jual. Gitu. Artinya ketika Anda memulai ini, Anda sendiri masih belajar begitu?
Ya, saya masih belajar. Masih belajar.
Tapi dengan motivasi, saya memotivasi diri sendiri.
Bagaimana teman-teman ini harus berdaya.
Kita berdaya, kita maju bersama-sama. Intinya begitu.
Dan kan ketika banyak kepala nih.
Banyak kepala, ada banyak ide.
Ketika banyak ide kan kreativitas kita semakin banyak gitu.
Kita dulu hanya bikin sebatas tempat untuk persembahyangan umat Hindu gitu.
Tapi sekarang kita sudah bisa membuat tempat air mineral.
Kemudian tempat tisu, kemudian kita bisa bikin bingkai, guci, dan lain sebagainya.
Semakin banyak ide, ya.
Dan ini sudah barang-barang kami.
Sudah dijual ke beberapa wilayah yang ada di Indonesia.
Karena kami menjualnya secara online.
Komunitas Jalak Bali ini lahir tak lepas dari dukungan para relawan.
Bagi mereka, sosok Dekno merupakan pemimpin yang jujur dan apa adanya.
Yang pasti dia itu orangnya kan lumayan temperamental ya kan.
Tapi meskipun demikian.
Teman-teman itu sangat senang sama dia.
Karena ilmu-ilmu yang Beli Dekno punya itu selalu dia mau berbagi kepada kita.
Jadi banyak sekali ilmu-ilmu yang Beli Dekno berikan kepada kita.
Jadi kita menyerap dari Beli Dekna itu.
Kalau kepemimpinan dia sangat tegas dan keras.
Ketika ada yang salah.
Dia tidak segan-segan untuk memarahi.
Eh, kamu itu salah.
Dia tidak segan-segan seperti itu.
Tengah diajarkan untuk tidak takut atau menjauhi pengidap HIV AIDS.
Komunitas Jalak Bali sendiri rutin mengadakan penyuluhan kepada masyarakat.
Khususnya para generasi penerus bangsa.
Dibayar ataupun tidak.
Mereka tetap berkomitmen.
Untuk memberikan penyuluhan tentang ODHA kepada masyarakat.
Karena bagaimanapun juga.
Sebagai sesama manusia.
Bukanlah Oda yang perlu dijauhi.
Apa yang Dekno lakukan selama ini?
Tidaklah terlepas dari dukungan keluarga.
Serta orang-orang terdekatnya.
Sosok pahlawan sebenarnya adalah pendamping hidupnya.
Istri yang selalu setia menemani saat suka maupun duka.
Ke mana pun ia pergi.
Doa tulus sang istri yang selalu setia mengiringi langkahnya.
Jadi dia tidak pernah punya perasaan apa-apa.
Malah kadang-kadang istri saya sering saya ajak melakukan pendampingan.
Jadi kalau dulu sering saya ajak ketika ada klien nelpon.
Yang perlu diantar ke rumah sakit malam-malam.
Jadi istri saya adalah orang yang mensupport saya.
Dulu dia kan nggak kerja.
Dari sejak dalam tanda kutip yang sebenarnya.
Dia nggak punya pekerjaan tetap gitu loh.
Jadi yang dulu kerja itu bisa dibilang saya.
Terus dia pernah gini.
Waktunya dia banyak untuk Oda kan.
Dia mungkin dulu.
Terus kamu gimana?
Karena saya percaya rezeki bisa datang dari mana saja.
Biarkan saya bekerja.
Dan kamu tetap menjalani apa yang kamu semestinya jalankan.
Membantu orang silahkan.
Saya lebih banyak berada di belakang layar.
Dompetnya tuh cuma isi Rp50.000.
Segitu aja dia.
Dia nggak mau tahu masalah bayar listrik.
Itu nggak pernah tagih-tagihan.
Semua saya yang handle.
Kamu tetap aja jalan di situ.
Biarkan saya di sini.
Saya di sini.
Rezeki yang saya dapatkan itu mungkin rezeki kamu.
Silahkan kamu kerja.
Ikhlas menjalani ini semuanya.
Dekno telah menjadi pelita bagi mereka yang tengah berputus asa.
Hampir 130 sahabat Oda telah dibantu.
Kini setengahnya sudah bisa hidup mandiri.
Bukan materi yang dicari.
Namun lebih dari itu.
Menumbuhkan semangat hidup bagi pasien ODHA adalah kebahagiaannya.
Mudah-mudahan Tuhan memberikan saya seorang donatur atau ada donatur.
Jadi saya bisa melakukan aktivitas saya ini menjadi dua kali lipat lebih hebat lagi.
Saya bisa memberikan insentif kepada relawan-relawan saya.
Gitu.
Kemudian saya berpesan kepada teman-teman yang lain yang saat ini masih
Jiwanya masih melekat pada raganya.
Kalau ingin berbuat baik,
Marilah kita berbuat baik bersama-sama.
Jangan pernah berpikir.
Apa sih yang akan kalian dapatkan dari sebuah tindakan yang akan kalian lakukan?
Semakin banyak orang yang berbuat baik.
Saya meyakini bahwa tugas kita lahir di dunia ini untuk menyelamatkan.
Untuk memperlambat kerusakan dunia sebenarnya.
Baik rusak alamnya.
Baik rusak manusianya gitu.
Mari kita jaga-jaga bersama-sama.